Rai, Raka, dan Ayanda.
Menunggumu di istana.
Tidak, kau bukan bundaku.
Kau adalah jurik jejadian.
Aku sudah muak dengan permainanmu.
Kau sama sekali tidak punya perasaan.
Kau tidak peduli pada ibundamu.
Kau sudah melewati gerbang ketiga.
Yaitu gerbang dunia.
Gerbang dunia melambangkan kehidupan dunia.
Yang penuh dengan kepalsuan dan tipu daya.
Apa yang kita anggap kemewahan.
Kenyataannya adalah musibah.
Apa yang kita anggap kesulitan dan kesusahan.
kau sudah melewati gerbang ketiga
Sejatinya adalah pelajaran hidup.
Yang sangat bermakna.
Sembah hormat Gusti Prabu.
Hamba tidak bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Pati Lemu Gusti Prabu.
Patilmu tewas terbunuh.
Dan juga para prajurit yang lain.
Hanya hamba saja yang bisa selamat.
Bunda Ratu Subang Larang.
Gusti Ratu Subang Larang, Gusti Prabu.
Dia dibawa oleh pasukan tidak dikenal itu, Gusti Prabu.
Pasukan tadi kenal.
Betul, Gusti Prabu.
Apa Paman tahu?
Pasukan dari mana yang telah berani menculik Bunda Ratu?
Ampun, Gusti Prabu.
Hamba akan selidiki terlebih dahulu.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Siapa yang telah berani menculik?
Ibunda Ratu.
Apa mereka bosan hidup?
Cepat selidiki mereka.
Baik, Gusti Prabu.
Ratu lelembut pantai Gua Selatan, terimalah puja baktiku.
Nyi Blorong, ratu segala ratu, ratu segala kegelapan.
Berikanlah laki-laki di hadapanku ini.
Ilmu malih rupamu.
Bunda, Ayahanda.
Maafkan Rara, Bunda.
Karena Rara Bunda jadi menderita.
Aku harus melawannya.
Aku tidak boleh larut dalam kesedihan.
Semoga Allah melindungi.